Pemerintah Belanda resmi mengakui sepenuhnya tanpa syarat.
bahwa kemerdekaan indonesia pada tujuh belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh
Perdana Menteri Mark Rutte menyatakan.
Pemerintah Belanda selanjutnya akan menghubungi Presiden Jokowi.
Untuk melakukan pengakuan bersama.
Perdana Menteri Belanda Mark Rutte menyampaikan pengakuan.
Terhadap tanggal kemerdekaan Indonesia pada Rabu.
Saat kegiatan diskusi di Parlemen Belanda.
mengenai kajian dekolonialisasi seribu sembilan ratus empat puluh lima seribu sembilan ratus lima puluh
Gugatan mengenai pengakuan terhadap Proklamasi Republik Indonesia.
Kepada Belanda terus menjadi topik panas.
Lantaran selama ini Belanda mengakui kemerdekaan Indonesia.
pada dua puluh tujuh desember seribu sembilan ratus empat puluh
Seiring penyerahan kedaulatan berdasarkan hasil konferensi meja bundar.
Mengutip cnnindonesia.com, Rutte mengakui bahwa pemerintah Belanda.
Selama ini telah memberikan perhatian penuh.
Terhadap pengakuan kemerdekaan Indonesia 17 Agustus.
Selanjutnya, pemerintah Belanda akan En het hier
Menghubungi Presiden Joko Widodo untuk melakukan pengakuan bersama. Het land wat de vliegtuigen levert, het zijn onze vliegtuigen, maar in de contracten staat dat als je